Jahat! Tidak pantas mendekati anak saya. Sekali lagi kamu mendekati anak saya, saya bunuh kamu. Pak, Pak, tunggu, Pak. Tapi Sudah! Ayo, Ranti! Bapak sudah bilang sama kamu, jangan dekati anak dukun seperti ini.
Tapi Bapak jangan terlalu kasar sama Kang Jumadi.
Kamu membela
Dia tidak pantas dibilang.
Lastri! Lastri, kenapa, Nak? Lastri! Ya Allah, kenapa? Kenapa? Lastri? Pingsan.
Kenapa kamu, Nak?
Aku.
Kenapa kamu nak? Istighfar, Lastri.
Kenapa sih?
Kenapa? Pasti.
Lastri! Lastri! Ya Allah, bangun Lastri! Lastri! Keluar kami bakar rumah kamu! Bakar! Keluar kamu dukun santet! Kalau tidak.
Penduduk udah mempercayai bahwa kematian Lastri.
Itu disantet oleh Nyi Cobra.
Semuanya. Cabut.
Wah, ini pasti perbuatan dukun ini.
Ternyata dia memang dukun yang sakti.
Kita bakal kubuka.
Saya tidak membunuh Lastri.
Jangan pura-pura tidak tahu kamu.
Itu perbuatan kamu.
Eh, mana buktinya?
Bisa saja dukun yang lain.
Biar urusan
Buktinya.
Diri. Sudah, saudara-saudara, silakan pulang. Ayo. Pulang, pulang, pulang.
Seorang santri, kita harus bertanggung jawab membela jalan Allah.
Menegakkan kebenaran, menupaskan keadilan.
Gak usah, Kal.
Ayolah Ratih, nggak apa-apa kok.
Enggak usah.
Aku anterin kamu pulang ya.
Ya udah, nggak apa-apa.
Ayo aku antar kamu pulang.
Ratih, Ratih, Pak.
Ratih diganggu sama si Jumadi, Pak.
Anak dukun jahat itu.
Sekarang di mana?
Di ujung jalan sana, Pak.
Kenapa sih kamu itu selalu menghindar dari aku?
Ratih, aku ini nggak seperti yang kamu dan orang-orang pikirkan.
Aku cuma manusia biasa, Ratu.
Dan aku butuh kasih sayang dari seorang wanita.
Rati, Rati, tunggu Rati, Rati.
Aku belum selesai ngomong.
Berani-beraninya kamu mendekati anak saya? Heh?
Kamu ini anak dukun jahat.
Tidak pantas mendekati anak saya.
Sekali lagi kamu mendekati anak saya.
Saya bunuh kamu.
Pak, Pak, tunggu, Pak.
Papa sudah bilang sama kamu.
Jangan dekati anak dukun seperti ini.
Tapi Bapak jangan terlalu kasar sama Kang Jumadi.
Kamu membela
Dia tidak pantas dibilang.
Bapak nggak punya perasaan.
Pak RT.
Ayo mati.
Kita harus tolong dia. Jangan, Wan.
Mungkin itu urusan keluarga, lagi pula mungkin itu anaknya.
Itu kasihan tapi San.
Benar kata Sani, San. Kita harus bantu perempuan itu, San.
Insya
Nginep di desa.
Oh, boleh.
jadi untuk yang di sini teman teman penuh yang
Kami tidak meragukan kedatangan kalian.
Tapi kami hanya khawatir kalau kami tidak bisa menjamu kalian dengan baik.
Saya rasa tidak perlu, Pak Kades.
Kami tidak memerlukan jamuan seperti itu.
Iya betul, Pak Kades.
Apa aja yang disediain, mau makanan kecil, makanan besar, kamar yang enak.
Saya doyan susu coklat tuh ya.
Kami terima dengan lapang dada, Pak Kades.
Maafkan teman kami ini, Pak ya.
Ya, tidak apa-apalah.
Insya Allah saja kalau makanan apa adanya bisa kami siapkan.
Untuk kamar yang tidak begitu besar ini, bisa kok kalian pakai nanti.
Terima kasih banyak sebelum Pak Kades.
Tapi kami bertiga lebih baik menginap di musola saja.
Loh, kenapa nggak tinggal di sini saja?
Iya, kenapa nggak tinggal di sini aja?
Pak Kades terima kok ya. Ya, udah.
Lu sopan dikit kenapa sih lo? Ah?
Terus ngoceh aja terus.
Maafkan lagi, Pak, ya, teman saya, Pak.
Bu, sebaiknya Ibu menghentikan praktik perdukunan yang selama ini udah Ibu jalanin, Bu.
Kamu kenapa jadi mengikuti orang-orang memusuhi ibu?
Kalau kamu tidak mau mengambil resiko dengan memperdalam ilmu warisan leluhur kita,
Kamu boleh pergi dari sini.
Tapi ibu tidak akan pernah meninggalkan warisan yang telah ditinggalkan oleh leluhur kita.